Yang biasanya bermunculan ke Jakarta usai Lebaran.
Anies menegaskan Jakarta terbuka bagi semua warga negara Indonesia.
Mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan ini juga mengatakan di Jakarta semuanya setara.
Meski mengakui tak lagi menggelar operasi justisi.
Anies seperti dikutip detik.com meminta RT RW di ibu kota melakukan pendataan bagi warga baru.
Yang ia sebut sebagai operasi bina kependudukan.
Karena dalam prakteknya.
Kalau operasi justisia begini yang kena yang di bawah-bawah saja.
Yang kena di bawah.
Padahal yang datang ke Jakarta ada yang kelas ekonomi bawah, ada yang tengah, ada yang atas.
Hampir pasti yang di atas tidak pernah tertangkap dalam operasi-operasi justisia.
Yang itu diselenggarakan oleh siapa? Oleh kita sendiri.
Karena itu mulai tahun ini tidak ada lagi istilah operasi.
Yang ada adalah pelayanan jasa kependudukan.
Di sisi lain, pengamat tata kota Nirwono Yoga mengingatkan.
Pemprov DKI bahwa keterbukaan Jakarta harus pula diikuti dengan antisipasi risiko masalah yang timbul.
Kepada cnnindonesia.com, Nirwono berharap Pemprov tak memberi ruang bagi warga luar.
Yang tak memiliki keterampilan atau tempat tinggal yang jelas.
Untuk mengantisipasi kemunculan pemukiman kumuh, penyandang kesejahteraan sosial, dan kriminalitas.
Kebijakan tidak menggelar operasi justisi sebenarnya bukan hal yang baru.

Operasi justisi diganti dengan kegiatan bina kependudukan.
Orang pendatang baru diprediksi akan menginjakan kaki di ibu kota pasca libur Lebaran.
Atas nama kesetaraan, Pemprov DKI tidak akan melakukan operasi justisi.
Namun ibu kota yang kian sesak tidak bisa menunggu.
Kita akan membahas beberapa solusi yang mungkin.
Dan akan dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Bersama saya sudah hadir Bestari Barus, Ketua Fraksi Nasdem DPRD DKI Jakarta.
Bang Bestari, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Pak Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik.
Pak Trubus, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Bang Bestari dulu.
Bang Bestari, apakah kita tahu kebijakan soal tidak menggelar operasi justisi ini memang sudah berlangsung sejak sebelumnya ya?
Sudah dua periode sejak zaman Pak Jokowi, kemudian Pak Ahok berlanjut dan sekarang.
Tapi apakah kalau Bang Bestari lihat sudah bisa mengontrol atau loss dengan solusi yang ada sekarang diserahkan kepada RT RW?
Saya kira pertama begini, saya mengucapkan minal aidin wal faizin dulu kepada seluruh masyarakat pemirsa CNN.
Dan kalau kaitannya dengan kedatangan masyarakat, apakah itu di Lebaran,
Apakah itu kemudian di hari-hari bukan Lebaran?
Jakarta ini kan memang terbuka bagi siapa saja.
Namun tentu kalau tadi dikatakan tentang justisi.
Saya kira justisi ini penting untuk diterapkan.
Bukan tujuan kemudian untuk menangkap dan mengusir.
Bayangkan sekarang dengan adanya instruksi gubernur seperti itu.
Tentu para lurah, para camat, bahkan sampai ke RT RW itu kan menjadi bingung.
Loh, kami bagaimana kemudian kami harus mendata apa yang mereka lakukan berhari-hari, berminggu-minggu.
Metodenya apakah pernah diuji sebelumnya? Misalnya.
Misalnya dibahas dengan DPRD, apa pengujian ini bagaimana, solusi untuk pengganti operasi justisi bagaimana?
Ya, ini kita harapkan sebetulnya ada dialog antara pemerintah daerah yang menjadi daerah asal.
Para pendatang tersebut.
Sehingga ada kontrol pemerintah.
Bukan daerah Jakarta ini menjadi daerah yang sangat kemudian tertutup, tidak.
Namun kita harus juga yakini bahwa orang yang datang itu.
Itu adalah orang-orang yang nanti akan membantu perputaran perekonomian.
Tetapi kalau kemudian yang datang.
Gitu ya.
Ya, kalau yang datang ini adalah orang-orang yang tidak punya keahlian.
Tempat tinggalnya belum jelas.
Nah, ini harus menjadi perhatian dari both side lah gitu ya.
Baik dari pemerintah DKI maupun dari pemerintah daerah daerah asalnya gitu.
Tapi pemerintah daerah asal bagaimana tahunya kalau misalnya tidak didata kan kemudian kembali ke situ lagi.
Itulah pentingnya justisi.
Sehingga informasi itu dapat sampai kepada pemerintah daerah di mana daerah asal kedatangan dari orang-orang yang masuk ke Jakarta.
Artinya ada buktinya.
Ini sekian orang dari daerah Anda.
Gitu misalnya. Apa yang
Apa sebetulnya yang Anda programkan di daerah Anda sehingga mereka lebih memilih ke Jakarta?
Sementara Jakarta ini sangat terbatas.
Bagi orang-orang yang memang punya keahlian.
Betul bahwa lapangan pekerjaan di Jakarta itu ada, tersedia dan mungkin banyak.
Tapi keahlian sangat diperlukan.
Ketika yang datang tidak memiliki keahlian.
Maka perlu ada.
Justisi tersebut untuk juga menjadi kontribusi bagi masyarakat bahwa DKI Jakarta ini.
Ini juga didata orang yang datang.
Berminggu-minggu, berbulan-bulan ngapain di sini?
Itu harus ada satu hal yang dilakukan oleh pemerintah daerah.
Agar kenyamanan warga kota Jakarta.
Baik warga Jakarta maupun para pendatang itu yang ingin mencoba mengadu nasib ini.
Menjadi terjamin kenyamanan.
kenyamanannya gitu loh
Oke, dan menurut Anda Pak Trubus itu tidak bisa diserahkan kepada RT RW?
Sekalipun itu adalah satuan terkecil perwakilan pemerintah misalnya yang berada di masyarakat.
Saya kira tidak bisa itu kalau hanya RT RW menangani itu semua.
Tentu dari sisi aspek kebijakan publik harus gubernur membuat aturan yang jelas.
Sehingga nanti seperti disampaikan Pak Bestari tadi tidak bingung dalam prakteknya.
Karena persoalannya adalah operasi justisi ini tidak semata mata pendataan.
Tetapi juga bagaimana.
Memberikan pengetahuan kepada pendatang itu tadi tentang hal-hal yang terkait di Jakarta.
Karena apa? Karena memang ini ibu kota negara, metropolitan.
Akan berbeda dengan waktu dia dari daerah asalnya kan.
Situasinya berbeda, budayanya berbeda, dan segalanya berbeda.
Sehingga dengan operasi justisi itu dia diberikan pengetahuan.
Tetapi dibalik itu semua juga sebenarnya bahwa melalui operasi justisi itu.
Ada pengecekan lah, paling tidak dicekkan ini orang asal usulnya, tentang kepribadiannya.
Karena memang DKI Jakarta ini kan banyak hal yang perlu kita ini.
Paling tidak dari sisi kebijakan publik kalau formulasinya jelas gitu.
Kemudian nanti implementasinya juga jelas.
Di situ yang bisa kita tangkap bahwa akhirnya nanti munculnya adalah efek domino.
Jadi efek domino itu ada kerawanan-kerawanan sosial, ada menjadi ya kriminalitas.
Tapi sekarang ada hal yang baru adalah pendatang-pendatang ini ada membawa ideologi baru pula.
Nah, ideologi ini yang perlu kita ini kan radikalisme macam macam ini kan sekarang tumbuh di.
Mana-mana. Nah, ini kan dengan melalui justisi itu sehingga sudah diantisipasi.
Persoalannya kalau kemudian itu ditiadakan.
Nah sekarang orang datang dengan seenaknya, orang dengan keluar masuk tanpa ada identitas yang jelas.
Apa yang terjadi ini, apakah nggak nanti muncul dalam konteks keserasian gitu ya.
Keserasian sosial atau hubungan sosial di lingkungan masyarakat itu malah ternoda kan gitu.
Artinya mereka sudah datang tidak punya keterampilan apa, duduk duduk, tongkrong tongkrong.
Kemudian membangun gedung, membangun am.
Keonaran macam-macam gitu. Kalau misalnya dikatakan kan sebenarnya sekarang tidak ada operasi justisi, tapi kemudian gantinya adalah layanan kependudukan.
Ini metodenya apakah sudah pernah berlangsung sebelumnya, Pak Trubus?
Belum, kalau layanan kependudukan yang diserahkan ke RT RW.
Tetapi persoalannya sebenarnya bukan di situ.
Ini kan metode yang lain dalam arti bahwa untuk pendudukan hanya persoalan pendataan supaya dia asal.
Kalau dia kerja di Jakarta, domisilinya kan surat pindahnya segala macam itu aja.
Administrasi lah dalam bahasa ini.
Tetapi ini persoalannya tidak hanya itu, bahwa di dalam konteks justisi itu ada perilaku perilaku orang orang yang datang itu tadi.
Kan mereka datang dengan sanak keluarganya, dengan macam macamnya kan.
Karena memang ini orang macam macam gitu lah.
Macam-macam. Ada yang memang dari keluarga rumah tangga baik-baik, keluarga ini.
Sekarang persoalannya misalnya ada dua orang datang, laki laki dan perempuan.
Nah, kan otomatis RT RW punya kewenangan dong.
Kamu suami istri bukan, mana surat nikahnya kan gitu ya.
ya minta surat suratnya
Hotel aja sekarang diminta kan gitu.
Artinya ini kalau misalnya nanti tidak bisa mempertunjukkan kan situasinya jadi berubah.
Malah memancing terjadi apa namanya kerawanan sosial.
Nah, ini yang perlu diantisipasi dengan adanya ketiadaan ini.
Kalau memang dari sisi konsep itu mau di seperti itu, saya rasa gubernur harus membuat formulasi yang jelas.
Ke mana ini arahnya? Apakah memang semata-mata hanya supaya kita kesetaraan ini apa?
Kemanusiaan, perbedaan, apalagi kemudian dikait-kaitkan dengan apartheid segala.
Ini kan juga sesuatu yang diskriminatif misalnya gitu kan tidak pada tempatnya.
Saya pikir ini persoalannya adalah bagaimana interaksi sosial antara warga pendatang dengan warga yang sudah lama menghuni.
Nah, ini kan yang perlu dijaga sehingga muncullah keserasian, keharmonisan gitu.
Anda melihat ada kekhawatiran ke sana misalnya para pendatang kemudian dibiarkan los, tidak didata.
Kemudian memang ada RT RW tapi mereka masih belum bergerak.
Anda melihat kekhawatiran itu nggak ada nanti kemudian.
Konflik sosial terjadi karena penduduk merasa, oh ini daerah saya gitu.
Saya harus mempertahankan ini sendiri.
Anda melihat
Saya kira begini ya, manusiawi ketika ada orang baru yang datang, kemudian yang lama merasa wilayah gerak dia menjadi lebih sempit.
Apabila hal ini kemudian menggejala di seluruh Jakarta.
Maka yang terjadi nanti adalah.
Disharmonisasi antar masyarakat juga gitu.
Sekarang gini, dia sudah lama ada di situ dan dia mengetahui ini orang baru datang, kemudian lapor RT RW mungkin juga tidak, dikarenakan kaitannya dengan tadi.
Tidak ada operasi-operasi justisi yang harus dilaksanakan oleh kelurahan dan sebagainya.
Akhirnya kan timbul rasa, waduh, ini wilayah saya, wilayah gerak saya menjadi ini.
Apa sih orang-orang menimbulkan keresahan.
Jadi saya kira justisi ini bukan hanya karena Lebaran, pasca Lebaran.
Ini harus dilaksanakan setiap saat, setiap waktu.
Agar ada jaminan bagi masyarakat DKI dan pendatang bahwa mereka itu terdata, tercatat bila ada terjadi hal-hal tertentu.
Ini tahu loh ke mana siapa dan harus dihubungin gitu.
Bahkan banyak di beberapa tempat yang kami temukan.
Bahkan laporan dari para ketua.
RW bahwa tolong dibuatkan satu peraturan daerah tentang tertib hunian.
Jangan orang di sini datang aja nggak karu-karuan.
Kemudian kami nggak bisa masuk.
Dan tidak lapor dan tidak apa.
Oke, itu menarik.
Nanti kita gali setelah jeda, ada satu narasumber lagi yang akan bergabung.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung di meja ini adalah Bang Syarif, Wakil Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Sudah hadir malam hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi kita sempat berbicara di awal, mungkin belum sempat mendengar.
Bahwa operasi justisi itu masih diperlukan minimal untuk pendataan.
Sedangkan kita mau meminta kejelasan nih.
Kira-kira kalau bentuk layanan kependudukannya itu seperti apa?
Dan apakah itu bisa menjadi jawaban?
Ya, saya ingin menggarisbawahi dulu.
Penggunaan ada sejarahnya itu panjang.
Tapi singkatnya operasi justisi adalah operasi yang pada saat pelaksanaan.
Ada SOP memeriksa, kemudian memulangkan orang yang tidak punya kependudukan.
Dan bekerja sama dengan daerah lainnya.
Jadi di era seperti ini, ya, Jakarta 20-30 tahun yang lalu.
Masih perlu operasi justisi.

Tapi era seperti sekarang ini, coba lihat perkembangan Jakarta yang di mana transparan.
Kemudian semuanya dengan layanan teknologi.
Sepertinya sudah hampir tidak dibutuhkan lagi.
Malah ditambah oleh alasan Pak Anies adalah.
Ini untuk keadilan dan kesetaraan buat seluruh warga penduduk Indonesia.
Ke mana pun bergerak tidak boleh ada dilarangkan.
Operasi justisi mengandung pemahaman selama ini yang sudah ada.
Itu operasi untuk melarang orang datang.
Faktanya seperti itu.
Nah, memang menjadi PR itu sekarang itu.
Bagaimana strategi Pak Gubernur untuk mengatasi urbanisasi?
Itu yang memang menjadi PR sih.
Kami tadi sore mau diskusi dengan Pak Anies belum kesempatan.
Bagaimana strategi gubernur untuk mengatasi urbanisasi.
Kalau operasi justisi itu dihapus.
Harus ada penggantinya. Artinya belum ada penggantinya sekarang?
Sebetulnya pengganti sudah ada di dalam PP.
Di dalam PP itu ada namanya bina kependudukan.
Dan bina kependudukan sebetulnya seperti Pak Bestari mengatakan tadi di off air ya.
Itu setiap hari.
Tidak hanya pada saat pasca Lebaran.
Bentuknya seperti apa itu bina kependudukan?
Jadi binduk itu kita kebetulan Komisi A.
Itu sayangnya memang dalam satu tahun 3 sampai 4.
Sekali Mindef itu.
Mereka datang ke secara proaktif ya.
Ada tim datang ke rumah kos, apartemen, mendata warga-warga yang memerlukan layanan kependudukan.
Jadi jemput bola.
Di dalam peraturan juga memang belum berubah juga.
Setiap pendatang itu pada saat masuk Jakarta itu.
Dia berhak mendapatkan namanya SKDS.
Surat keterangan domisili sementara.
Setelah 6 bulan diterbitkan namanya.
KTP non permanen.
Baru kemudian ditambah 6 bulan lagi baru KTP permanen.
Ketika dia masih menjadi SKDS.
Saya ingin jawab juga beberapa teman teman yang keberatan.
Bagaimana dengan layanan kesehatan BPJS dan lain-lain.
Lo tidak punya hak formasi SKDS.
Nah, memang perlu dihimbau juga.
Jadi buat pendatang baru tuh.
Himbauannya memang harus segala sesuatu dipersiapkan dokumennya.
Termasuk kartu BPJS yang non prime itu kan ada.
Nanti mendapat layanan di rumah sakit pusat.
Jadi juga BPJS daerah juga bisa.
Di RSCM, kemudian Rumah Sakit Persahabatan.
Ada sekitar 6 rumah sakit yang dikelola oleh pusat yang menangani BPJS.
Nggak mengenal faskes di daerah.
Jadi urusan BPJS sudah terjawab ya.
Jadi memang saya tadi dialog juga beberapa tempat.
Memang ada yang kurang disampaikan.
Itu strategi gubernur untuk mengatasi urbanisasi apa?
Kalau untuk operasi justisi saya mendukung.
Karena begini, kalau misalnya memang ada strategi untuk urbanisasi.
Tadi mungkin Pak Bestari juga sudah, Pak Bestari sudah mengatakan salah satu ininya adalah kerjasama dengan daerah asal.
Daerah asal misalnya.
Daerah asal mereka.
Dan itu kan artinya harus ada pendataan.
Jadi Pak Anies juga kemudian ketika bertemu dengan.
Bupati wilayah lain yang penduduknya banyak ke Jakarta juga bisa menunjukkan.
Ini sekian banyak loh warga kamu datang ke sini.
Warga Anda datang ke sini sekian banyak.
Apa yang harus saya lakukan gitu kan?
Tapi kalau misalnya sekarang bentuk layanan kependudukannya sekarang kemudian diserahkan kepada RT RW.
Apakah mereka sudah siap dengan itu?
Itu kan dilakukan bukan oleh RT RW sebetulnya.
Oleh unit perangkat daerah yang sampai di kelurahan ada.
Ada unit tersendiri kependudukan sampai tingkat kelurahan.
Dan ada juga yang layanan mobile ya.
Yang bergerak pakai mobil.
Kalau di sini katanya menitik beratkan peran RT RW untuk mendata warganya.
Jadi RT RW yang harus mendata.
Setelah mendata untuk diapakan kan bukan menjadi tanggung jawab RT RW.
Mau diapakan data itu kan bukan tanggung jawab.
Itu yang menjadi tugas dari pemerintah.
Nah, setelah mendata untuk apa?
Memang dalam strategi itu nggak terjawab.
Akan dilakukan pelatihan, pemantauan dan lain-lain.
Dulu waktu masih ada operasi justisi itu.
Saya juga pernah mengalami.
4, 6 tahun yang lalu.
Saya menyaksikan sendiri.
Jadi ada pelepasan pemulangan.
Jadi setiap tahun itu dianggarkan kalau nggak salah 20 bus.
Dinas sosial dengan 20 bus untuk pemulangan.
Ternyata nggak efektif.
Karena mereka bisa kembali lagi.
Sam Indramayu main mata.
Bang Bestari, tapi kalau misalnya sekarang.
Memang masih belum ada jawaban untuk pengganti pencegahan urbanisasi.
Tapi apakah ini kemudian menurut Anda bisa efektif, bisa dilakukan?
Saya kira kembali lagi bahwa Jakarta adalah kota yang terbuka.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia ibu kota ini.
Namun tentu ada yang harus diatur.
Orang datang, masa sih kita nggak boleh datang?
Ini siapa ini yang datang ke Jakarta ini?
Kalau cuma 1-2 hari nginapnya di hotel mewah, ya.
Tapi kalau nanti kemudiannya adanya di persimpangan jalan.
Ada di pelataran pasar.
Kan harus diketahui yang datang ini mau tinggal di mana dan ngapain.
Nggak ada dilarang gitu.
Orang datang itu nggak usah dilarang.
Karena kemungkinan dia punya satu skill atau apa pun yang bisa membuat dia hidup.
Tetapi ketika dia tidak punya tujuan yang pasti.
Ini yang harus diselesaikan.
Oke, dan itu menurut Anda penyaringnya hanya operasi justisi?
Operasi apa pun.
Apa pun namanya. Oke.
Apa pun nama operasinya.
Jadi kalau saya mengatakan bahwa operasi justisi itu bukan momok.
Momok iya bagi siapa?
Bagi orang yang tidak memenuhi kriteria untuk ada di Jakarta.
Jakarta ini sudah terlalu padat.
Dan dibutuhkan orang banyak untuk memperhatikan Jakarta.
Jakarta benar.
Tetapi sekurang kurangnya punya tempat tujuan dan tempat tinggal.
Dan punya keahlian dan punya pekerjaan.
Ya kalau tidak nanti jadi itu loh.
Yang di pinggir jalan, kemudian di traffic light.
Masa kemudian Jakarta kita sediakan untuk itu?
Dan di mana kemudian peran pemerintah daerah ketika itu terjadi?
Yang tidak nyaman siapa?
Mayoritas akan masyarakat Jakarta juga.
Bahkan para pendatang itu sendiri pun merasa tidak nyaman nantinya gitu.
Nah, ini yang perlu digarisbawahi bahwa apa pun nama operasinya.
Apa pun nama kegiatannya, bahwa pendataan bagi masyarakat mana pun yang datang ke Jakarta.
Tetapi harus didata sehingga orang-orang tersebut diketahui asal muasalnya.
Dan bila terjadi sesuatu, diketahui ke mana akan dia diantarkan.
Kalau masalah kemudian di tengah jalan dia kembali lagi.
Lah, siapa pun bisa melakukan itu, tetapi ada satu upaya dulu.
Ya kalau dia balik lagi kemudian kenapa?
Nah, itulah tugas kita. Lapar, makan lagi Pak Sarif kan.
Masa kita sekali minum kemudian nggak minum minum lagi?
Sama juga dengan ini.
Dan kemudian pendataan ini Pak Trubus menurut Anda akan kuat dilakukan oleh perangkat RT RW yang kita punya kan?
Artinya bahwa RT RW sudah punya kesiapan dan mereka kan sesuai fungsi dan ininya kan ada tunjangannya juga dan RT RW ini dan fungsinya ada sesuai pergubnya itu.
Tetapi yang perlu digarisbawahi bahwa pendataan itu sendiri memang harus benar benar ada mapping sosialnya gitu.
Karena ini kan manusia ya, manusia orang ini berperilaku. Sehingga perilaku ini yang perlu antisipasi.
Jadi saya kira formulasi kebijakan yang dibuat oleh gubernur nanti adalah supaya strateginya juga nanti muncul.
Adalah bagaimana orang orang yang datang ini bisa berperilaku sebagaimana layaknya yang ada di lingkungan itu.
Artinya dia mampu beradaptasi.
Karena selama ini karena tingkat pendidikan yang rendah dan segala macam yang dari daerahnya asalnya yang memang berbeda budaya saya katakan tadi.
Nah, ini sering kali memunculkan prasangka, memunculkan konflik.
Saya mau tanya kepada Pak Sarip sebetulnya.
Pak Sarip, apa keberatannya gubernur kemudian?
Mengatakan bahwa nggak perlu lagi justisi itu apa itu ya?
Ya, jadi gini, operasi sisi yang kita pahami dalam literatur kepemdaan, operasi itu coba bayangkan mana kata operasinya itu.
Di dalam tata kelola pemerintahan ini yang tersisa ini kata operasi.
Coba perhatikan. Diganti sekarang layanan, tidak ada lagi kata operasi.
Oke lah, itu kan sekedar istilah saja.
bentuknya sama aktivitasnya sama atau
Aktivitasnya sama atau?
Karena operasi itu ada PPNS-nya.
Ada penyidik pegawai negeri sipil.
Kadang-kadang gabungan mengundang kepolisian.
Dan itu perlu berjalan terus.
Nah, maksud saya gini, kalau kata operasi itu diteruskan.
Diteruskan itu kan.
Sementara ada gantinya menurut PP yang dikeluarkan oleh Dirjen Kependudukan itu ada layanan binduk.
Dan itu harus continue kalau Albino.
Kalau Bindu nggak ikut polisi?
PPNS juga enggak?
Enggak, yang jelas dulu dong.
Ini kan harus jelas ini.
Nah, aktivitas apa saja yang ada di Binduk itu sih biasanya?
Saya juga baru dengar ini binduk-binduk ini. Dia.
Ini rutin, kalau binduk tuh rutin.
Bentuknya apa? Pendataan.
Dia sekarang sedang dalam tahap-tahap penyisiran perubahan akte, perubahan KK lama dan KK baru.
Ini bukan karena Pak Anies ini sedang.
Apa namanya, mencitrakan diri.
Dulu, kalau itu bagian kedua.
Bagian kedua nanti.
Karena gini, satu kebijakan itu kadang-kadang memang ada yang diterapkan untuk betul-betul ditegakkan berdasarkan permintaan masyarakat.
Sehingga justisi ini jangan dilakukan.
Itu bagian berikutnya. Itu.
Yang paling penting kita fokus dulu sepakat kan.
Operasi justisi tidak penting kan?
Pak Bestari.
pak besari enggak bersepakat
Tidak bersepakat. Oke.
Kita jeda dulu ya.
Kita jeda dulu sekarang.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ingin kita diperjelas dulu.
Ini kita diperjelas dulu, Bang Syarif.
Tidak ada lagi yang namanya operasi justisi.
Karena ini kata operasi itu kemudian diganti dengan bina kependudukan.
Kalau misalnya dari beberapa referensi yang saya cari, Bina Kependudukan ini tahun 2018 sempat namanya Operasi Bina Kependudukan.
Tapi sekarang ganti nama lagi.
Layanan Bina Kependudukan.
Apa bedanya sekarang antara operasi bina kependudukan dan layanan, atau hanya mengganti kata operasi itu?
Ini kayak SMA.
Sama ini.
Kalau kita kembali kepada akar sejarahnya, operasi justisi itu momok ya.
Buat kami momok, buat beberapa.
Termasuk saya pribadi pernah mengalami itu.
Bukan mengalami langsung ya.
Membantu orang yang dirajia.
Membantu orang dirajia ditaruh di panti itu orang benar.
Cuma gara-gara KTP ketinggalan, KTP kampung.
Itu terjadi beberapa kali.
Dan saya mengalami membebaskan warga yang ditahan di panti.
Nah, itu operasi itu dia bisa menindak. Oke.
Menindak dan ada tipiringnya di pasal itu ada.
Jadi kalau Bindu bedanya.
Saya di komisi misalnya itu sering kali diajak oleh dinas.
Yuk kita binduk di apartemen yuk gitu.
Sebulan bisa dua kali.
Bisa.
Apa yang dilakukan pada saat itu?
Dia sosialisasi.
Mengundang tokoh masyarakat.
Yuk warga yang belum punya KTP tetap misalkan.
Sekarang sudah tinggal berapa lama misalnya.
Ya, harus diurus tahapan-tahapan SKDS.
Di apartemen banyak loh, Mbak.
Nah, itu dihimbau. Ya.
Tidak ada itu apa penindakan.
Maksudnya itu langsung diberikan begitu saja?
Tidak ditanya misalnya asalnya apa.
Dokumen. Apa segala macam.
Kan dia diundang pasti dibawa dokumen.
Jadi nggak ada proses-proses namanya interogasi lah.
Ayo kita apa namanya urus dokumen.
Buat yang beberapa warga juga ada yang belum punya akte lahir loh.
Contoh misalnya tidak punya akta lahir.
Itu Pemda menyiapkan layanan gratis untuk binduk itu.
Itulah sejarahnya operasi justisi yang menurut kami momok.
Nah, sekarang diganti Binuk mestinya continue.
Nah, yang saya belum dapatkan penjelasan yang memuaskan buat saya sendiri.
Strategi besarnya untuk mengatasi urbanisasi ini.
Jadi operasi justisi bagian.
Tapi yang paling penting adalah strategi.
Misalnya ada diskusi kalau di.
Dibuka demikian besar urbanisasi.
Tanggung jawab siapa itu?
Untuk daya dukung dan daya tampung apa.
Daya dukung kota ini.
Tadi cerita PMKS dan lain-lain.
Itu bagian kedua yang harus dipecahkan.
Kalau operasi justisi dihapus, dicabut hari ini, saya setuju.
Tapi tolong dipikirkan memang.
Gubernur dan aparaturnya.
Memikirkan strateginya untuk mengatasi urbanisasi yang.
Bisa ada capaiannya.
Misalnya per 4 bulan.
Progresnya terlihat ya.
Misalnya kalau ada pendudukan urbanisasi nggak bisa ditekan.
Kan menjadi tanggung jawab gubernur.
Itu yang memang belum terbaca.
Bukan operasinya.
Kalau saya pikir begini.
Masih tidak bersepakat dengan penghentian operasi justisi itu?
Saya pikir ini seperti menyimpan api dalam sekam ya.
Saya tadi katakan bahwa apa pun jenis kegiatannya.
Tetapi ujungnya.
Harus memberikan kepastian bagi masyarakat.
Baik yang pendatang maupun yang ada.
Memang masyarakat Jakarta.
Dan kemudian pendataankah itu judulnya pada waktu justisi.
Itu harus dilakukan.
Ketika memang dia memenuhi kriteria.
Untuk dikenakan tindakan.
Lantas dipakai pasal mana?
Apakah kemudian karena nggak ada justisi?
Ya sudah lah.
Tidak usah kita pulangkan.
Karena memang udah nggak boleh lagi orang dipulangkan.
Apa seperti itu kemudian?
Ini kan juga masalah.
Ini akan menyimpan api dalam sekam.
Oke, lakukan pendatakan.
Ini kan yang disurvei Pak Sarip.
Ini kan rumah susun.
Kalau apartemen itu orang mampu yang tinggal di sana.
Ini kita bukan bicara yang itu, Pak Sarif.
Ini kalau kita bicara.
Jangan salah Pak Bes.
Itu kebanyakan yang punya nggak tinggal di sana.
Bukan, bukan gini, gini loh.
Tidak bisa menyewa ya.
Sewa Tidak bisa menyewa. apartemen itu.
Sewa apartemen itu sekurang-kurangnya 20 sampai 25 juta satu tahun.
Ini orang mampu.
Bagaimana kemudian ketika dia datang ke Jakarta ini.
Kepingin berada di pinggir jalan.
Melakukan kegiatan-kegiatan yang seperti kita lihat itu.
Di setiap lampu.
Traffic light kita.
Dan itu dinsos pasti bertindak.
Itu kemudian apa gitu?
Apakah itu kemudian.
Yuk kita bina.
Mau bina apa orang dia juga nanti kalau dibina.
Gue balik lagi ke situ.
Apakah DKI tidak punya kewibawaan?
Untuk menerapkan bahwa kota ini maju.
Tetapi yang kita lihat di jalanan ada seperti itu.
Pakai pola penindakan yang mana ini?
Kita bukan kemudian.
Sekencang-kencangnya untuk melakukan justisi.
Tetapi apabila ada yang tidak kemudian.
Sesuai dengan kriteria.
Apakah diberi modal oleh Pemda?
Melalui OKOC misalnya gitu kan.
Ayo Anda baru datang dari kampung.
Nggak ada modal ya.
Kita modalin biar Anda berdaya di Jakarta.
Seperti itu.
Atau bagaimana gini?
Jadi sebenarnya.
Saya katakan tadi.
Apa sebetulnya maunya gubernur dengan ini?
Apakah ini politis?
Ya ini kan perlu juga jawaban.
Karena kan beliau yang paling bisa membisikkan.
Bagaimanapun kan ini yang akan sekarang dijalankan.
Kelemahannya apa terbesarnya, Pak Trubus?
Nanti setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Oke, Pak Trubus.
Sebenarnya apa kelemahan terbesar misalnya dari sistem atau dari metode?
Atau dari cara yang sekarang akan ditempuh oleh Gubernur Anies ini?
Kalau saya lihat dari sisi sistemnya.
Sistemnya itu yang harus jelas.
Supaya nanti di tataran.
Kalau kebijakan ada implementasi.
Karena implementasinya itu pihak pihak yang atau perangkat perangkat yang karena sudah.
Tidak di kelurahan, RT RW.
Berarti RT RW itu yang ada pedomannya kan.
Jadi oh ya saya harus bertindak seperti ini, seperti ini.
Karena ini persoalannya kan memang terjadi perubahan paradigma.
sebenarnya kan apa yang disampaikan pak gubernur

Pemikiran.
Ke depan ya dalam melihat bahwa memang perubahan-perubahan.
Di dalam masyarakat.
Tetapi perlu diketahui bahwa di situ harus ada pembinaan, juga ada penegakan hukum di situ.
Nah, ini yang perlu ditegaskan.
Karena mesti dalam penegakan hukum dia ada sanksi kan gitu. Nah.
Bagi mereka yang melanggar seperti disampaikan Pak Bestari tadi.
Sehingga apa yang bisa kita tarik dari ini semua memang pada intinya apa pun nama mau operasi.
Mau apa sebenarnya, mau pembinaan ya sama saja, intinya bahwa itu adalah penegakan.
Supaya orang yang datang ini memperoleh apa namanya ya kenyamanan lah kira-kira.
Kalau layanan kan sifatnya hanya administrasi.
Dan itu di situ ada pembinaan juga.
Memang ini ada perubahan paradigma memang di dalam aturan aturan yang ada, kebijakan.
Kemudian dari pemerintah pusat sendiri, dari Kemendagri memang seperti itu.
Sehingga nampaknya gubernur ini juga sudah menangkap kan, menangkap situasi ini gitu.
Jadi ini yang perlu kita Sistemnya ya.
Sistemnya yang kemudian.
Nah, itu juga yang kemudian masih mengganjal di saya.
Misalnya minggu depan atau 2 minggu lagi ada RT RW yang kemudian inisiatif mulai berkeliling.
Kepada warganya menanyakan apa.
Kalau misalnya ditemukan ada mereka yang pendatang, belum jelas mau ngapain.
Terus apa yang boleh dilakukan oleh mereka?
Disampaikan kepada siapa?
Itu kan di dalam POM misalnya ya, pendataan itu ada.
Dia disebut apa namanya ikut siapa.
Ada ikut keluarga.
Paman apa disebut.
Ada aturannya juga di dalam biduk itu penjamin.
Dan RT itu harus mengisi form itu dengan secara benar.
Rt yang menjamin.
Warga yang didata itu harus ada.
Berarti kan ada pendataan yang dilakukan.
Ya karena itu kan berbeda dengan kalau operasi justisi begini nih.
Ada tenda di terminal.
Begitu.
Kemudian dia razia.
Yang datang-datang baru datang.
Itu periksain KTP-nya.
Itu apa itu?
Itu yang nggak diingin oleh Pak Anies.
Bedanya sekarang adalah mereka tidak di terminal tapi sudah di rumahnya.
Didatengin Anda dari mana?
Itu hanya model saja.
Bukan beda, Pak. Model.
Tapi nggak ada penindakan.
Kalau binduk nggak ada pindanakan.
KTP-nya belum punya kan?
Kalau operasi justisi enggak.
Kalau tempat tinggalnya nggak ada ini.
Kan ada penjaminnya.
Kan itu harus ada surat pindah dan sebagainya.
Yang dituju di mana rumah?
Karena itu penjaminnya harus menerangkan.
Misalnya, Pak Syarif, mohon maaf.
Misalnya penjaminnya tinggal di rumah petak.
Kemudian sudah ada 3 anak.
Kemudian dia bawa keluarganya.
Apa yang akan dilakukan kemudian?
Masjid terdekat lah ya.
Enggak, penjaminnya membuat pernyataan.
Biasanya membuat pernyataan.
Dalam batas waktu itu dia akan memulangkan.
Dia tinggal di mana?
Kalau itu rumah 3 kali 4.
Kemudian di dalamnya udah ada 3 orang.
Tambah lagi 4.
Berarti penjaminnya yang akan memulangkan nanti.
Atas biaya sendiri.
Itu sebetulnya arahnya ke sana.
Di anggaran sekarang Pak Trubus.
Sudah nggak ada lagi Pak Trubus.
Itu keluarganya harus membuat pernyataan.
Harus dipulangkan.
Itu kan lebih manusiawi.
Udah 2 tahun ini loh, nggak ada pemulangan.
Nah, hal-hal yang seperti itu apakah hal-hal yang seperti itu apakah kemudian sudah betul-betul dimengerti oleh mereka para perangkat sampai RT RW, Pak Syarif? Gimana mau pulang juga ongkos nggak ada. Bukan dulu.
Ini bukan cuma perangkatnya.
Orang yang datang itu ngerti nggak gitu? Yang paling penting. Bagaimana mensosialisasikan?
Yang paling penting ditangkap dulu.
Filosofinya dasarnya adalah kesetaraan dan keadilan.
Mereka punya pengen.
Pak Bes, orang belum jelas tujuannya.
Ini kan namanya menginterogasi nih.
Berikan kesempatan mereka yang sama dengan yang lain.
Biasanya jangka waktunya berapa lama diberikan?
Biasa 3 bulan setelah SKDS dan pantau lagi.
Kemudian dibuatkan namanya KIPEM ya.
Kartu identitas sementara yang.
Sekarang dalam non permanen.
Selama 6 bulan itu dalam pantauan.
Nah, itu kan nanti kan dia terpantau kerja di mana kan.
Belum kerja 3 bulan.
Ya itu penjamin pada.
itu kan nama pernyataan
Pernyataan. Pernyataan. Dan
Itu yang akan dipulangkan. Dengan operasi.
Kalau operasi itu dia ditangkap.
Kalau dia nggak bisa menjelaskan apa-apa.
Ditaruh di panti, Pak Habis.
Itu yang membuat.
Lebih apa namanya, manusiawi di.
Dimasukkan ke panti.
Ada tempat tidurnya.
Menurut Pak Bestari ya.
Ketimbang dia ada di rumah yang petakan seperti ini.
Jadi intinya memang masih banyak yang harus diperbaiki kali ya.
Kalau misalnya dilihat perdebatan yang terjadi di sistemnya.
Terutama kejelasan sistem itu.
Dan kemudian terutama itu.
Untuk solusi urbanisasi.
Karena bagaimanapun itu juga tanggung jawab ya.
Strategi besar untuk mengatasi urbanisasi ibu kota ini.
Memang belum tergambar dari perdebatan.
Saya kira nggak akan ada strategi.
Karena begitu kita bicara strategi.
Ada hukum yang harus ditegakkan.
Jadi Pak Sarif, saya kira ini Pak Gubernur tidak punya strategi apa-apa.
Kalau kita bicara strategi.
Berarti ada penghadangan.
Ada penyediaan lapangan kerja.
Ada penyediaan tempat tinggal.
Kalau dikatakan kita punya strategi untuk menghempang yang namanya urbanisasi.
Kita akan lihat nanti seperti apa jalannya layanan bina kependudukan.
Ya, sudah diganti sekarang namanya. Baik.
Terima kasih Bapak-bapak sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Makasih Pak Bestari.
Dan juga Pak Trubus.
Dan kami segera kembali tetap di CNN Indonesia Prime News.